Mas Fadil dicabut. Iya, Tante. Kamu yang benar, Alena. Kamu nggak lagi bercanda, kan? Enggak, Tante. Alena tidak bercanda. Edo benar-benar mencabut tuntutannya terhadap
Fadil. Alhamdulillah. Terima kasih ya Allah. Akhirnya Engkau mendengar doa-doa kami. Ya udah Alena. Terima kasih Alena ya. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Selamat malam, Om Haris.
Kamu sudah bisa berjalan.
Kamu pasti kaget kan, Riz?
Melihat Taufan udah bisa berjalan.
Aku aja yang sering menemani terapi.
Aku nggak nyangka Taufan bisa cepat sembuh seperti ini.
Berkat semangat yang tinggi.
Dan dia berlatih sekuat tenaga.
Dan semua ini tidak lepas karena keinginan Tovan.
Yang segera ingin balik ke Jakarta.
Kamu mau pulang?
Kalau Fadil itu tidak bersalah.
Saya juga sangat percaya, Om.
Sekecil apa pun itu.
Saya ingin membantu keluarga saya.
Sebenarnya saya juga pengen cepat pulang, Van.
Sama seperti kamu.
Saya ingin mendampingi Kamila.
Di masa-masa sulit seperti ini.
Bukan gak bisa, Riz.
Benar kata Bu Laras, Om.
Om tenang aja, Kamila pasti bisa mengerti.
Dan saya akan membantu Om untuk mendampingi Kamila di sana.
Selama Fadil ada dalam tahanan.
Saya nggak akan membiarkan Edo untuk menyentuh Kamila.
Om tenang aja.
Saya akan menggantikan posisi Fadil dan Om untuk melindungi Kamila.
Sekali lagi terima kasih.
Saya nggak tahu lagi bagaimana.
Membalas kebaikan kamu.
Saya pasti akan membalas kebaikan kamu ini semua.
Om gak perlu membalas apa-apa.
Yang penting Om harus menjaga ginjal yang udah ada dalam tubuh Om.
itu aja yang saya ingin tahu
Om.
Ya udah, kalau gitu saya permisi dulu ya.
Sekali lagi, saya terima kasih.
Tolong lindungi dia, Taufan.
Begitu saya pulih,
Saya akan langsung pulang ke Indonesia.
Ya udah, kalau gitu saya permisi.

Aku harus mempersiapkan semua hal untuk membantu Fadil.
Halo, selamat siang.
Apa? Dari kantor polisi?
Oh ya, baik, baik, baik. Saya akan segera ke sana sekarang.
Iya, sekarang juga. Terima kasih.
Nona pengacara yang cantik.
Bapak Riko, kenapa Anda ada di sini juga?
Anda mau membatalkan tahanan luar yang saya ajukan?
Karena saya sudah membatalkannya sendiri.
Dan saya sudah memutuskan untuk perang terbuka dengan Anda di sidang.
Ampun, ampun, ampun, beribu ampun.
Nona pengacara yang cantik.
Walaupun baju kita matching, abu-abu dan hitam.
Tapi rupanya pikirannya berbeda.
Anda salah, salah sekali.
Karena saya datang kemari bukan untuk mengurus penangguhan penahanan.
Tapi akan memberikan kabar gembira.
Buat klien Anda.
Kabar gembira apa?
Ini adalah surat resmi dari klien kami.
Dan tembusannya sudah kami serahkan kepada pihak kepolisian.
Surat apa ini?
Bukalah dulu, baca.
Sebenarnya saya ingin sekali langsung menyerahkan diri kantor Anda yang sangat romantis itu.
Tapi jujur, karena kita ketemu di sini.
Jadi sekarang saya serahkan.
saya yang akan selesaikan silahkan predictable
Berkas.

ayo takutlah bentar

dan kasus ini diantarkan selesai
Ini maksudnya apa?
Bukannya kita masih harus sidang tanggal 23 Juni nanti?
Aneh, benar-benar aneh.
Seharusnya Anda sangat senang.
Kalau kasus ini diselesaikan seperti ini.
Dan lekas selesai, iya kan?
Kebetulan klien kami, Eduardo Putra, mengabulkannya.
Tapi begitu dikabulkan, berkas dicabut.
Kok kelihatannya Anda tidak puas?
Karena saya curiga terhadap Anda.
Anda pasti merencanakan sesuatu di balik semua ini. Iya kan? Oh.
Anda selalu berpikiran negatif.
Sejujurnya saya sangat ingin berhadapan dengan Anda di sidang lanjutan.
Karena saya ingin tahu seberapa banyak ilmu yang ada di kepala Anda.
saya ingin tahu seberapa banyak ilmu yang ada di kepala anda

Klien kami menginginkan perkara ini segera tuntas dan selesai.
Permisi, Nona cantik.
Matching baju kita. Udah sehati.
Edo mencabut tuntutannya.
Tuntutan atas Fadil dicabut.
Kamu yang benar, Alena.
Kamu nggak lagi bercanda kan?
Enggak, Tante, Alena tidak bercanda.
Edo benar-benar mencabut tuntutannya terhadap Fadil.
Terima kasih ya Allah.
Akhirnya Engkau mendengar doa-doa kami.
Ya udah, Alena.
Terima kasih Alena ya.
Kamila, ayo cepetan ke sini.
Ada apa, Ma?
Pagi-pagi kok teriak-teriak?
Pak Fadil, Pak Fadil.
Akhirnya doa kita dikabulkan.
Kamu dan Fadil akan menikah.
Kasus Fadil dicabut tuntutannya.
Sekarang Fadil bebas.
Iya, Pak, anak kita bebas, Pak.
Anak kita udah bebas sekarang.
Terima kasih ya Allah.
Kak Fadil bisa bebas.
Tapi Mama tahu dari mana, Ma?
Barusan, Pak, barusan Alena telepon.
Dan katanya pengacaranya Edo sudah menyerahkan.
Berkas pencabutan tuntutan terhadap Fadil ke polisi.
Jadi mulai hari ini.
Fadil bebas, Pa.
Bukannya keluarganya Edo itu.
Begitu ngototnya untuk menuntut Fadil.
Sampai seberat-beratnya dihukum.
Pak, kok kayaknya Papa nggak suka sih kalau Fadil bebas?
Bukannya nggak senang, Ma. Papa.
Papa senang, Papa suka.
Pak, udah deh, nggak usah dipikirin.
Kita terima aja, Pa.
Ini semua berkah dari Allah.
Dan ini seperti mukjizat dalam keluarga kita, Pak.
itu semua karena usaha indie tante
Kemarin Indi berusaha mati-matian.
Bujuk Edo supaya ngebebasin Fadil dari penjara.
Ya, karena Indi nggak tega ngeliat Tante nangis setiap hari.
Dan sekarang terbukti kan?
Kalau Edo itu nggak sejahat yang Tante pikir.
Terbukti juga kalau Edo itu cinta sama Indi.
Buktinya dia mau kok melakukan apa yang disuruh.
Kamu serius, Ndi?
Bagaimanapun kan kalian ini keluarga Indi.
Terima kasih, Andi.
Ya udah, sekarang kita siap-siap ya.
Kita siap-siap mau jemput Fadil.
Tante, Indi nggak ikut ya.
Karena Indi mau ke rumah sakit.
Indi mau mewakili keluarga Renaldi untuk berterima kasih sama Edo.
Mila, udah dong Mila.
Kamu jangan bengong aja.
Harusnya tuh kamu senang kalau Fadil sekarang udah bebas.
Sekarang Mila siap-siap ya.
Kita jemput Fadil.
Silakan Anda keluar.
Ada yang jenguk saya lagi, Pak.
Tidak ada kunjungan.
Tapi siang ini Anda dinyatakan bebas.
Apa? Saya bebas.
Iya, Anda bebas.
Apa Anda mau di sini terus?
Kamu kok masih pakai baju ini sih?
Mama gak suka liatnya.
Kamu kan udah bebas sayang sekarang.
Alhamdulillah Fadil udah bebas.
Selamat ya, kamu sudah bebas.
Kamu sudah berhasil melalui ujian dari Allah.
Ana senang banget Kak Fadil bisa bebas sekarang.
Kak Fadil, Ana kangen banget sama kakak.
Iya, Kak Fadil juga kangen sama Ana.
Kenapa Fadil bisa bebas, Ma?
Fadil, kamu harus berterima kasih sama Indi.
Karena Indi, kamu jadi bisa bebas.
Indi bilang Indi yang membujuk Edo untuk membebaskan kamu.
Sekarang Indi lagi ke rumah sakit.
Berterima kasih sama Edo mewakili kita semua.
Tadi Kamila udah kita ajak.
Tapi katanya dia mau jagain Kava aja di rumah.
Karena nggak ada orang yang jaga Kava.
tapi dia mau jagain kava aja di rumah
tapi dia mau jagain kava aja di rumah